Kini kita langsung mengikuti jalannya sidang lanjutan kasus suap reklamasi Teluk Jakarta.
Dengan terdakwa Arisman Wijaya selaku mantan Presiden Direktur PT Agung Podomoro Land.
Saat ini Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok memberikan keterangan sebagai saksi.
Kita langsung saja bergabung ke sidang tipikor tersebut.
Sultan Wijaya, kami berpendapat ada berkaitan, kemudian saksi Dery, saksi Berliana, dan saksi berkaitan. Oleh karena itu kami berpendapat bahwa pemeriksaan
Dua kali pemeriksaan. Yang pertama adalah Pak Ahok dengan Pak Suni, kemudian nanti yang kedua Pak Geri, Bu Liana, Berliana dan Sudah bisa cukup, sudah melihat, bisa diterima sudah. Bisa diterima ya, Mulia. Terima. Kalau begitu yang ketiga yaitu saksi ya Gary Prasetya, kemudian Berlian Kurniadi.
yang pertama adalah pak fener pak suni kemudian ada yang kedua pak geri berliana dan saksi berliana
Staf. Jadi orang Jawa Timur ya. Sebagai staf. Saya sebagai orang dan staf dari Pak Ahok. Sejak kapan saudara sering
Saya menjadi stafnya gubernur. Sejak kapan?
Tahun 2020.
bukan saja benar yang menyehal untuk melakukan sebagai seorang staf risiko
Tempat kerja profesional jauh, Pak. Setahu saudara gaji staf Pak Gubernur berapa? 10 sampai.
jadi sebetulnya kami berhak mengangkat pembatalkan kerjaan siapa saja pak

kalau menurut sejarah seni menjadi staf di binasa boleh berpikir
Sejak kapan mempunyai wakil gubernur? Oktober, Pak. Oktober tahun Tahun 2012. 2012. Tadi disampaikan oleh Saudara Suni bahwa saudara
Staf di saudara di bidang politiknya, itu dalam kedudukan saudara sebagai wakil gubernur ya? Wakil gubernur, Pak. Wakil gubernur. Jadi bukan saja gubernur yang punya hak untuk mengangkat sebagai seorang staf eksekutif, wakil juga punya hak. Jadi sebetulnya kami berhak mengangkat.
Mempekerjakan siapa saja, Pak, tapi nggak bisa dilantik, Pak. Nah,
Ini hanya staff ya bantu kami untuk analisa, ada yang media, ada yang politik, ada yang sosial.
Kalau berarti Saudara Suni menjadi staf di bidang politik itu sejak tahun 2012 ya, sampai dengan sekarang. Beberapa di antaranya yang dari hasil bantuan Saudara Suni apa di bidang politik di DKI? Sebenarnya saya kenal tahun 2010 sebetulnya, Pak. Waktu itu beliau sebenarnya pengen menyelesaikan PSD-nya.
Dia mahasiswa terakhir di Northern Illinois.
Nah, saya diundang Saudara Suni ke Amerika jadi pembicara.
Di tempat anak-anak.
Nah, situ awal saya ketemu Saudara Suni, undang.
Dan dia itu dulu kerja di GSIS.
CSIS itu untuk menganalisa banyak sekali politik gaji buku.
Nah, sehingga kami banyak bicara.
Nah, setelah saya jadi wagub, jadi kayak teman ngobrol, ya istilahnya orang ya jadi staff.
Jadi masukan untuk analisa.
ada ada berita
Kenapa tidak diberi?
Jadi ya memberikan pandangan.
Pandangan politiknya. Beberapa di antaranya tadi kan.
Misalnya cara turun ke masyarakat.
Terus terang penolakan terhadap saya kan cukup tinggi juga sebetulnya.
Waktu kita maju kan orang pikir nggak mungkin orang daerah bisa menang macam-macam.
Nah, tentu dia memberikan analisa.
Apa yang dikerjakan.
Ini tes semacam eksperimen politik, Pak.
Karena saya kan dianggap sebetulnya agak anomali.
Kita tidak menggunakan uang, kita tidak ada baksos, tidak ada nyogok. Nah, yang kami lakukan.
Ini kan sesuatu yang saya percaya politik akal sehat itu.
Kalau kinerja kita baik, nggak usah kampanye itu.
Nah, teori inilah yang selalu kita diskusikan untuk di.
Ya, makanya.
Saya katakan karena dipanggil sebagai staf, ya kita katakan ya staf.
Kita sih pesawat, sebenarnya lebih cocok.
Dia katakan, nama ngomong.
Karena tidak digaji.
Tapi ada ya namanya staff ya, ada meja kursi yang memang disiapkan. Nah, kalau itu.
Agak sedikit beda dengan gubernur lain.
Jadi semua yang membantu saya itu satu ruangan kerja dengan saya.
Saya tidak punya ruangan kerja khusus.
Jadi di depan meja saya itu adalah dua meja rapat besar.
Semua staf anak magang siapa pun yang ingin tahu bagaimana menjadi seorang gubernur bebas korupsi di dalam saya.
Kemarin itu sebagai apa?
Saya tahu dia berhasil udah masuk.
Muda yang berhasil jadi CEO di Agung.
Kru. Ya, Tarakanita, saya juga anak di Pluit. Dia
Teman-teman.
Dia termasuk orang yang sukses.
Sudah dipercaya Agung Podomoro. Ya ini ya.
Pengembang ya?
ya kalau di banjir masih ketemu
Pak Kapolri.
Banjir pasti ketemu ya, itu banjir, namanya sosial itu kan kita jadi. Banyak kegiatan atau proyek-proyek pemerintah daerah Provinsi DKI yang banyak dilakukan atau dikerjakan oleh jajaran.
Ya, banyak, Pak.
Swasta mereka, Pak.
Tapi kami ada beberapa kewajiban seperti.
Rusuh dikerjakan oleh mereka.
Jadi pengembang itu punya kewajiban sebetulnya untuk membangun rusun.
Kami akan tanya berikutnya adalah berkaitan dengan istilah reklamasi ya. Ini baru-baru ini.
Di Lampung.
Itu reklamasi itu apa?
Jadi Mas, kita reklamasi itu apa?
Terjemahannya reklamasi kira-kira ya menguruk laut kita bilang juga supaya jadi daratan.
Jadi istilahnya pengembangannya itu.
Laut di reklamasi itu ya disebut kegiatan penimbunan dan pengeringan laut di bagian kelautan Laut Jakarta. Apakah di Laut Jakarta?
apakah di laut jakarta selama ini masih ditutupkan untuk reklamasi
kalau kita melihat keputusan presiden nomor lima puluh dua tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Bahwa untuk mewujudkan fungsi kawasan pantai utara Jakarta.
Sebagai kawasan andalan.
Diperlukan upaya penataan dan pengembangan kawasan pantai utara.
Melalui reklamasi Pantai Utara.
Jadi apakah itu yang menjadi dasar hukum untuk adanya reklamasi di Pantai Utara? Iya. Selain itu ada lagi barangkali dasar hukum yang lain yang saudara tahu? Jadi dasar hukum yang pertama itu.
Kepres membuat lalu dari Bapak.

Sampai mengatur bentuk pulau.

Proyek Kepres ini, Pak.
Jadi yang menentukan bentuk pulau, jumlah pulau, semua adalah Keppres.
Reklamasi yang saudara maksud di Pantai Utara itu sebenarnya sudah ada sejak kapan pengurukan itu terjadi? Sebetulnya.

Jadi di Kepres ini.
Mengamalkan di pasal 4.
Wewenang dan tanggung jawab reklamasi Pantura.
Berada pada gubernur kepala daerah khusus ibu kota Jakarta.
Nah, setelah ini tahun 97.
Pertama kali dibuat reklamasi itu.
Pulau Manggala Karya Yuda.
Tahun
Jadi dimulai tahun 97. 97. Letaknya juga di pantai. Sama.
Hanya setelah krismon.
Mei 98 kejadian.
Reklamasi ini berhenti.
Kemudian kapan lagi diadakan pemungutan lagi atau reklamasi setelah tahun 97? Setelah.
Lalu 2010.
Gubernur waktu itu juga memberikan izin prinsip.
Termasuk 2012 mereka mengeluarkan izin prinsip untuk reklamasi.
Jadi itulah yang membuat mereka melanjutkan kembali.
Ada berapa pulau yang sudah direklamasi?
Sejak terbitnya aturan tahun 2005 tadi di pantai utara.
Ada beberapa pulau yang izinnya itu tidak melalui kami.
Misalnya contoh pulau yang selesai.
Satu-satunya pulau yang sudah selesai dan dimanfaatkan adalah Pulau R.
Jadi yang kita kenal sebagai New Tanjung Priok.
Itu adalah hasil reklamasi Pulau M.
Dan masalah Pulau M ini.
Udah selesai direklamasi, Pak.
Itu Pulau M.
Nah, yang Pulau C sama.
Ini kan lagi masalah, Pak.
Nah, kalau pulau yang lain.
Sedang melakukan pengurukan.
Kalau volunteer saudara tahu?
Pulau G tahu, Pak?
Karena saya yang melanjutkan izin.
Sudah direklamasi ya?
Dengan pelaksanaan reklamasi.
Ya. Jadi belum selesai reklamasi.

Tahun 2014.
Bolo.
Di antaranya sesuai reklamasi.
Jadi kami itu mengacu kepada Kepres tadi.
Lalu mengacu kepada perjanjian kerjasama pengembang.
Karena di dalam Kepres ini.
Diamanatkan bukan hanya wewenang diberikan kepada gubernur.
Tapi juga diamanatkan yang pasal 12.
Segala biaya yang diperlukan bagi penyelenggaraan reklamasi Pantura.
Dilakukan secara mandiri oleh gubernur.
Kepala Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Bekerja sama dengan swasta.
Jadi di sini diamanatkan ini.
Jadi tugasnya akhirnya kami harus membuat perjanjian.
Kerjasama dengan pengembang. Perjanjian kerjasama yang saudara maksud apakah untuk mengatur terhadap tanah yang sudah direklamasi? Ya. Gitu ya. Jadi.
Di dalam Kepres tadi disebutkan juga tadi yang saya baca.
Jadi bukan hanya untuk pengembangan dan penataan kawasan.
Pantai Utara melalui reklamasi.
Tapi dan sekaligus menata ruang daratan pantai yang ada secara terarah dan terpadu.
Ini dengan dasar inilah waktu gubernur yang lama.
Tahun 97 membuat perjanjian kerjasama itu dengan PT Manggala Mega Yuda.
Ngomong yang pertama kali.
Kecuali Blok M, Blok M punya pemerintah ya dikasih saja, Pak.
Tidak ada perjanjian ini.
Nah, di dalam perjanjian inilah disebutkan ada.
Bentar, ini mau ke Sumbangan pihak kedua berupa uang atau fisik infrastruktur.
Di luar area pengembangan pihak kedua, pengembangan pihak pertama.
Dalam rangka menata kawasan Pantai Utara Jakarta sesuai Kepres.

Nah, ini yang jadi perjanjian 97 itulah model. Jadi kalau kita mau
Pelaksanaan harus ada perjanjian kerjasama. Pihak swasta yang saudara maksud orang di antaranya adalah PT Agung Podomoro Land. Ya, betul. Ya, apakah dalam hal ini berarti
Iya, kami ada perjanjian kerjasama.
Itu untuk pengaturan di mana?
Reklamasi yang pulau apa itu?
Dua pulau.
Dua pulau apa saja?
Ada Pulau Muara Wisesa dan Jaladri Kartika Paksi.
Ya, itu ada nomor.
Ada.
Ada.
Semua. Ini kayaknya perlu apa semboyan angkatan laut gitu ya. Nama-nama itu tadi.
Saya tidak tahu, Pak.
Karena izin ini diberikan.
Zamannya tahun 95 kita presiden masih Pak Harto.
Kelihatannya Agung Podomoro, kalau saya lihat dari berapa berkasnya itu, mereka bukan yang mendapatkan izin pertama.
Beliau ini membeli saham PT yang mendapat izin di zaman Pak Handoko.
Jadi bukan pembeli langsung ya?
Bukan yang mengajukan izin.
Kemudian kemarin para saksi sudah.
Di antaranya adalah Ketua DPRD, kemudian Komisi Balegda. Ini ada RZ.
Rekreasi Wilayah Pesisir dan Pulau-Pulau Kecil, dan RTRKSP, Rencana Tata Ruang Kawasan Strategis Pantai Utara. Saudara tahu tentang
Dua hal itu. Ya, ada dua raperda itu yang diajukan.
Oleh Pemda DKI kepada DPRD. Itu ada timnya tersendiri, Pak.
Itu untuk mengatur pulau yang mana? Atau terhadap semua pulau yang sudah direklamasi? Ya, jadi ada dua Pemda yang harus dibuat untuk mengatur 17 pulau ini, Pak. 17 pulau. Ya.
Jadi istilahnya kalau di darat sudah ada pengaturan.
Rencana detail tata ruang untuk atur yang mana.
Hotel, apa bisnis, pemerintah, sosial, langsung fasos kan di darat sudah ada atur petanya, Pak. Nah, yang di pulau, pulau ini.
Kan harus diatur juga. Nah, inilah.
pak biro kata luar buka
Ada penata Biro Tata Ruang juga. Di bawah. Bagaimana nasib kedua tersebut sekarang ini? Enggak.
Diparipurnakan lagi, Pak. Ya. Tidak.
Quorum. Tapi pernah dilakukan pembahasan-pembahasan? Pembahasan sudah selesai, Pak.
Yang kan ada dua raperda.
Tinggal ketok palu saja, Pak.
Saya pun dikerjakan tiga kali batal terus.
Nah, itu ada masalah.
Saya nggak tahu tiap hari.
Kalau saya terbalik.
Tapi ada satu raperda.
Itu tidak bisa selesai.
Masalah kontribusi.
Tidak ada kesepakatan antara eksekutif dan legislatif.
Kalau usulan dari pemerintah di
Tentunya dibahas di forum DPRD ya.
Biasa itu ada timnya, Pak.
Dan itu direkam.
Biasanya dari Bappeda.
Saya tidak ikutin teknisnya.
Di DPRD, Pak.

Usulan dari pemerintah.
Sholat bener ya di situ ya.
Kalau usul Raperda iya.
Itu rezeki, Pak.
Kita masih ingat bagaimana strategi pemerintah?
Kami minta kontribusi tambahan.
soal umumnya gini pak
Kita ada.

Bahwa ada kontribusi berupa sumbangan pihak kedua.
Uang atau fisik infrastruktur.
Kalau seperti ini.
Lalu kita membuat pertemuan.
Waktu itu Pak Risma juga hadir di Pantai Mutiara.
Waktu kami temukan ini.
Akan ditemukan ini.
Ini uang ini berapa?
Pengembang mau sumbang.
Lalu waktu itu dikatakan bagaimana Rp1 juta per meter.
Kalau 1 juta.
Nanti saya akan ditangkap, ditanya.
kenapa tidak minta dua juta
karena kalau dua juta
Itu, Pak.
kalau dua juta
kalau satu juta
kalau dua juta
kalau tiga juta
kalau empat juta
kalau lima juta
kalau enam juta
kalau enam juta
kalau tujuh juta
kalau delapan juta
kalau sembilan juta
kalau sepuluh juta
kalau sebelas juta
kalau sepuluh juta
kalau lima belas juta
kalau lima belas juta
Cerita.
kalau tujuh belas juta
kalau delapan belas juta
kalau sembilan belas juta
kalau dua puluh juta

kalau tiga puluh juta
kalau tiga puluh juta
kalau delapan belas juta
Pak.
kalau dua puluh juta
kita masih berundingkan lagi

saya sampaikan lagi kepada pengusaha
kalau dua juta
Tidak. 3
Juta.
Ngomong angka seperti itu.
Jadi lebih baik.
Kita buat perjanjian dulu.
Yang mau nyambung izin prinsip, yang mau minta.
Pelaksanaan reklamasi, saya minta nyontoh surat perjanjian tahun 97.
Ada sumbangan tambahan, misalnya kontribusi tambahan.
Yang nilainya, lalu untuk apa saja?
Nah, di situ kita sebutkan, kalau untuk mengatasi banjir, rumah pompa, jalan inspeksi, rumah susun.
Bendungan, termasuk membuat waduk, semua disebutkan, Pak.
Sekarang nilainya berapa?
Saya sambil bercanda begini, Pak.
Kalau pulau Anda 500 hektar, kita ambil contoh, 250 hektar saja setengahnya yang bisa dijual.
Kali sejuta saja.
Itu 2,5 triliun.

Anda sambil

saya ingin memasangkan masalah untuk menentukan angka
Ancol Barat itu total hasil reklamasi, Pak.
Kebetulan Ancol Barat itu.
Anak perusahaan kami juga.
Ya, demikian kita juga akan mendengarkan kembali.
Bagaimana kesaksian dari Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama ataupun Ahok.
Beserta dengan staf susnya yaitu Suni Tanuwijaya.
Beberapa hal yang patut kita catat adalah tadi hakim mempertanyakan bagaimana status kepegawaian dari Suni Tanuwijaya. Jadi si BUMD dapat 70, kami dapat 30.
Kemudian Suni mengaku mengikuti sejak tahun 2012 sebelum Ahok menjadi gubernur pun ternyata sudah bersama dengan Ahok.
Meskipun dalam hal ini.
Tidak ada gaji kepegawaian.
Sama sekali dari APBD, namun memang operasional dari Gubernur DKI Jakarta. Dan Ahok sendiri tadi juga menjelaskan bagaimana dasar hukum sehingga reklamasi bisa dilakukan.
Termasuk juga kerjasama kerjasama yang dilakukan bersama Agung Podomoro Land seperti membangun rumah susun.
Dan kemudian tidak hanya itu, bahwa Ahok juga menjelaskan ada dua raperda yang diajukan pemerintah ke DPRD dan kemudian juga usulan Pemprov DKI Jakarta.
Jadi lebih besar dan Ahok tadi juga mensimulasi bagaimana potensi triliunan rupiah yang bisa diterima oleh daerah Pemprov DKI Jakarta.
Apabila proposal ataupun juga ajuan untuk kontribusi dari pengembang tersebut bisa masuk ke dalam daerah ataupun juga Pemprov DKI Jakarta.